Dan dari tim psikologi juga merekomendasikan pelaku agar dilakukan pemeriksaan psikiatri.
Dari hasil keterangan tersebut dan keterangan saksi-saksi.
Yang mana saksi juga menerangkan, saksi yang pertama kali datang ke TKP inisial N.
Na mengatakan bahwasannya pada saat dia ke TKP, dia mengetuk pintu.
Dibuka pintu oleh diduga pelaku, dibuka pintu terus menanyakan si anak.
Si anak di mana? Sudah hilang, katanya seperti itu, kata pelaku.
Nah, setelah dibujuk rayu, masuklah si saksi ini, saksi NA, ke dalam.
Melihat ke atas, ternyata memang anak tersebut sudah tergeletak di atas tempat tidur.